Mana sih kalian ya Allah?
Nina, kamu dari mana sih jam segini baru pulang?
Tadi itu majikan aku nyuruh bawain anaknya jalan-jalan dulu.
Jadi aku baru bisa ngerjain rumah udah siang.
Terus kenapa aku telepon kamu nggak angkat-angkat?
Ini nih, dari tadi malah HP aku dimainin mulu.
Enak ya jadi burung, bisa terbang bebas ke mana pun.
Aku malah duduk di kursi roda ini dan gak bisa bergerak sama sekali.
Bu, saya mau pergi.
Alhamdulillah.
Makasih ya, Pak.
Sama-sama. Makasih ya, Pak.
Papa. Papa.
Askara juga di sini.
Ini, Pa. Adek.
Aku mohon lihat ke sini, Pa.
Aku udah ketemu sama Dede Askara.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Pak, tadi saya.
Lagi bagiin hampers.
kau mau lihat kesana
Bunia dan Kayla.
Lari, Pak. Dan saya
kau mau lihat kesana
kau mau lihat kesana
Saya masih membagikan.
kau mau lihat kesana
kau mau lihat kesana
Banget, Pak. Terus.
kau mau lihat kesana
Kamu di mana?
kau mau lihat kesana
Sherlock, Pak. Oke.
Udah kamu.
kau mau lihat kesana
Saya yang ke sana.
Ya. Kenapa? Nia tiba.
kau mau lihat kesana
kau mau lihat kesana
Coba bantu.
Aku di sini, Pa.
Aku sama Dede Askara, Pa.
Iya, kamu mau pulang?
Jangan nangis ya.
Aku gak mau.
Aku cuma mau ke papa.
Papa jangan tinggalin aku, Pa.
Apa mereka sembunyi?
Ya Allah, tolong lindungi kami.
Jangan sampai tertangkap kami ya Allah.
Kejar aku, kejar aku.
Pak, ada apa, Pak?
Orang gak jelas.
Aku harus cepat pergi dari sini.
Jangan sampai Mas Permadi atau anak buahnya kembali lagi.
Saya udah muter-muter beberapa kali.
Tapi masih aja gak ketemu.
Padahal tadi Nia sama Kayla kayaknya udah dekat sekali.
Tapi ternyata lolos lagi.
Tapi saya harus terus cari.
Gak mungkin mereka lari jauh.
Seandainya kalau dari awal Nia nggak kabur.
Dia diam saja di rumah.
Gak usah bicara yang macam-macam.
Hidup saya pasti masih tenang.
Gak seperti sekarang ini.
Jangan sampai aku ketahuan ya Allah.
Jauhkan aku dan Kayla.
Dari penglihatan Mas Permadi dan anak buahnya.
Za.
Ya.
Nggak kaget. Saya minta.
Apa.
Non Kayla.
Pak Permadi kok malah di sini sih?
Kayaknya udah kerja.
Kamu kenapa masih ada di sini?
Kenapa belum pulang ke rumah?
Saya sudah ajakin Non Kela main di sebelah sana.
Saya mau ajakin main di sini soalnya pemandangannya lebih indah.
Mau diajakin pulang tapi Non Kellynya nggak mau, Pak.
Nggak ada sih, Pak.
Tadi Non Kela tuh seneng banget.
Kayaknya dia senang deh.
Kalau dibawa jalan ke alam terbuka.
Bawa pulang ke rumah.
Telepon yang lainnya.
Saya mau kalian segera melakukan pencarian.
Di area sekitar sini.
Baru aja Non Kayla keluar sebentar udah disuruh pulang.
Pak Permadi ketat banget sih.
Apa dia nggak kasihan ya?
Sama Non Kayla di rumah terus.
Sebelum dimarahin si bos.
Aku nggak mau bikin Pak Permadi marah.
Non Kayla, kita pulang ya.
Nanti papa marah kalau kita belum pulang juga.

Dan aku gak mau pulang.
Aku mau cari papa.
Tadi papa ada di sini.
Aku menunggu papa sampai ke sini lagi.
Tadi papa ada di sini.
Kita tunggu yuk.
Siapa tahu papa ke sini lagi.
Kamu pasti kangen juga kan sama papa.
Kayla kok mukanya.
Bete gitu sih?
Non Kayla udah capek.
Kita pulang aja ya sekarang yuk.
Aku mau di sini.
Aku menunggu papa.
Papa, tolong Pa.
Kayla, coba cerita sama Om, tadi kejadiannya kayak gimana? Tadi ada papa.
Ngejar-ngejar kita, Om. Aku sama mama takut banget, Om.
Sebenarnya situasi seperti.
Apa sih yang dialami sama Nia? Kenapa dia sampai trauma begitu sama suaminya ya?
Nia, Nia, Kayla, udah tenang ya.
Tenang, gak usah panik. Ada Riza, ada Randy, ada saya di sini.
Kalaupun nanti tiba-tiba suami kamu muncul, ya udah coba kita bicarakan baik-baik.
Ya, kalau memang kamu nggak mau ikut, nanti coba.
Kita yang tolong untuk bicara ya.
yang penting sekarang tenang dulu
Maaf saya ngacauin acara kamu, Al.
Udah, nggak usah dipikirin.
Pampers juga udah habis kan. Coba dikumpulin yang lain, ditelepon suruh.
Ketemu di tempat titik tadi ya.
Sudah beres juga. Semua hampers juga sudah dibagikan. Tinggal Mirna dan Kiki yang belum beres, Pak.
Za, ini kan situasi lagi nggak aman.
Saya.
Ini langsung pulang dulu ke rumah.
Mendingan Nia sama Kayla dibawa ke rumah dulu supaya istirahat.
Jadi nanti kamu coba koordinasi sama yang lain.
Ya, kalau sudah selesai, diatur kepulangan mereka.
Tapi kalau memang mama mau sama Elsa, sama Papa Surya, sama Mama Sarah, ya udah nggak apa-apa.
Cuman kamu jaga supaya mereka aman, ya.
Baik, Pak, kalau begitu saya samperin Mira dan Kiki, Pak, biar bagiin sisa hampers.
Ya, kasih tahu kalau saya pulang duluan ya. Baik, saya permisi, Pak. Bu. Silakan, Pak. Mari. Saya yakin Kayla, Tania nggak jauh dari sini. Saya yakin. Kecuali ada yang bantu mereka. Ya. Gimana? Udah ada
Kabar dari yang lain? Sejauh ini belum ada yang lapor, Bos. Ayo, ayo, ayo. Dipercepat gerak pencariannya. Kan kalian banyak orang. Telepon yang lainnya. Ayo, paham kan?
Saya antar sampai di sini ya. Ya, terima kasih banyak ya Pak Nino udah nganterin saya pulang. Sama-sama. Besok saya akan coba follow up ke detektif yang kita hire dan para influencer juga. Kita tinggal tunggu perkembangan.
Kita juga harus mikirin langkah selanjutnya karena saya yakin Pak Al juga pasti nggak akan diem aja.
Terima kasih banyak buat bantuannya karena memang.
Yang terpenting adalah menemukan Rena dulu.
Yaudah kalau gitu saya masuk dulu ya.
Kamu nungguin mama ya?
Ya gitu deh, Om.
Semua orang heboh gara-gara Reina hilang.
Emangnya Reina kabur ke mana sih, Om?
Rena itu gak kabur.
Panino maafin Diandra ya.
Diandra gak bermaksud ngomong gitu kok.
Namanya juga masih anak anak.
Yaudah kalau begitu.
Om balik ya.
Sekarang kalian semua dengarkan saya baik-baik.
Kalau masih ada yang salah.
Dan melakukan kesalahan.
Kalian akan tahu sendiri akibatnya.
Lagi-lagi saya kehilangan jejak Nia.
Dan kehilangan jejak anak saya.
Padahal sedikit lagi.
Tinggal sedikit lagi saya hampir mendapatkan dia.
Him.
dia berada di rumah
dia berada di rumah
Jadi mulai sekarang.
Kita harus melakukan pencarian dengan lebih serius.
Kita jangan terus mengejar dia.
Tapi kita juga harus melakukan pencegahan.
Kita harus mencegah berbagai kemungkinan yang akan dilakukan oleh Nia.
Kamu dan kamu sebarkan anggota.
Awas di kantor polisi.
Jangan sampai Nia melaporkan saya.
Jika ada indikasi atau kemungkinan Nia meminta bantuan kepada polisi.
Langsung segera kejar dia.
Gagalkan rencana dia.
Dan lalu bawa ke saya.
Ada yang melindungi Nia.
Orang itu punya power.
Dan dia punya kemampuan untuk menjauhkannya dari tangan saya.
Saya nggak mau tahu ya.
Pokoknya Nia dan Kayla harus segera ditemukan.
Dan kalaupun nanti saya meminta jawaban dari kalian,
Jawaban itu harus memuaskan saya.
Jangan mengecewakan saya.
Jadi kacau urusan semuanya.
Nia dan Kayla belum juga ketemu.
Anak buah kerjanya nggak ada yang benar.
Pak Permadi sampai segitunya buat nyari anak istrinya.
Semua anak buahnya dikerahkan dan gak boleh gagal.
Serem banget sih.
Kok kamu bersuara sih?
Nia sama Kayla nggak usah dipanggil ke sini.
Biar mereka istirahat aja.
Karena habis ada accident tadi soalnya.
Ki, panggilin Ki sekalian Ki.
Ya Mbak Mirna lah yang manggil Pak.
Ribet, lu aja sekalian manggil dua-duanya sini.
Biar gak usah dua-duaan ke sono.
kas tadi mas a

Tadi si Kayla anaknya Nia itu cerita.
Mereka katanya dikejar sama suaminya Nia.
Ya, aku juga nggak tahu detailnya gimana.

Padahal kan kamu udah larang mereka untuk.

Kegiatan bagi-bagi hampers ini.
Cuman ya mereka maksa untuk ikut, so.
Nggak sampai ada keributan kan?
Enggak tau. Enggak ada ribut apa-apa.
Karena waktu pas saya sampai memang.
Jadi begini, Pak, Bu.
Saat kami bagi-bagi hampers, tiba-tiba Bu Nia dan anaknya lari.
Saya juga sempat bingung kenapa.
Tapi setelah saya tahu ternyata Dunia kabur dan lari itu.
Karena melihat suaminya.
Kiki jadi penasaran deh, Mbak, sebenarnya permasalahan itu apa Mbak Nia sama suaminya.
Dia sampai lari kayak gitu berarti kan muka suaminya serem ya?
Ya bisa jadi sih, gue juga penasaran kayak begitu.
Tapi kan gue juga kagak tahu suaminya serem apa kagak.
Mungkin Pak Bos.
Saya juga nggak tahu, Mir.
Udahlah, nanti kalau misalkan dia mau cerita.
Ya, tinggal kita tunggu aja.
Ya. Tante dapat dua informasi yang menurut Tante it's a start, it's a good start.
Yang pertama tuh suaminya Nia itu adalah seorang pengusaha sukses sih.
Terus informasi kedua, nama suaminya Nia adalah.
Saya butuh bantuan kamu untuk cari data Pak Permadi.
Saya minta tolong banget ya untuk kasih tahu ke saya.
Iya baik, Mbak.
Nanti akan segera saya cek dan lapor ke Mbak Elsa.
Sebenarnya gue punya dugaan siapa suami Nia.
Tapi sebelum semuanya terbukti, lebih baik gue diam dulu.
Gue gak mau nambah kekhawatiran semua orang.
Ya sudah, Al.
Yang penting gak ada masalah baru lagi ya yang kamu hadapi.
Karena sudah cukup masalah yang kamu pikirin setiap harinya.
Semoga insiden tadi juga nggak semakin panjang ya.
Nguping pembicaraan saya.
Enggak, Pak. Tadi saya baru banget kok ada di sana, Pak.
Saya nggak dengar apa-apa dan saya juga nggak lihat apa-apa.
Bagaimana dengan Kayla? Semua aman?
Non Kayla sekarang lagi istirahat di kamarnya.
Saya juga sudah sediakan untuk makan malamnya dia.
Ya, mau pulang sekarang?
Oke, kamu masih ingat kan aturan di rumah ini?
Dan persyaratan agar kamu bisa bekerja di sini yang paling utama adalah selain rajin,
Kamu jangan pernah cerita ke siapa pun tentang apa pun yang terjadi di rumah ini.
Iya Pak, saya masih ingat.
Saya nggak boleh cerita kepada siapa pun tentang apa pun yang terjadi di rumah ini.
Good kalau kamu masih ingat.
Kalau gitu saya permisi, Pak.
Iya Pak, ada apa?
Baik, Pak. Terima kasih.
saya permisi ya pak
Saya mau mengucapkan terima kasih sama semuanya karena sudah membantu untuk kegiatan hari ini.
Semoga apa yang kita lakukan hari ini untuk membantu banyak orang.
Bisa diberkahi oleh Allah.
Allah selalu berikan kita semua kesehatan, umur yang panjang, kebahagiaan, keberkahan dalam apa pun.
Dan pastinya semoga Allah memberikan kesehatan, memberikan petunjuknya.
Supaya Rena dan Askara bisa cepat kembali ke rumah ini bersama.
Tapi kalau bukan karena usulan kamu, kita belum tentu bisa kumpul keluarga kayak begini.
Apalagi semenjak kepergian Andin kan.
Jadi mama rasa kumpul-kumpul seperti ini bagus sekali.
Bonding yang kuat untuk kita semua.
Apalagi di saat situasi yang sekarang ini masalah banyak sekali yang datang.
Tadi juga mama senang sekali.
Kok ikut kegiatan kamu.
Jadwalkan untuk kegiatan seperti ini.
Lebih sering ya. Sama mungkin.
Untuk kumpul jalan-jalan ke mana.
Karena udah malam.
Kami semua pamit.
Sarah sama Elsa juga harus istirahat.
Tapi papa mau ngomong sebentar sama kamu bisa?
Sebentar ya.
Kamu kenapa sih ngomongnya kayak gitu ke Om Nino?
Gak baik ah.
Jadi mama minta sama kamu.
Mama sedih deh.
Kalau kamu gak sopan.
Kenapa ini mukanya cemberut gini? Hmm?
Gitu dong, senyum.
Cuma aku sebel aja.
Mama sibuk sama Om Nino.
Sibuk urusin Reina.
Kenapa sih, Ma?
Anak mama kan aku, bukan Reina.
Semua malah sibuk ngurusin Reina.
Termasuk Mama.
Walaupun mama sibuk sama Om Nino.
Tapi tetap anak mama yang paling berharga itu cuma kamu.
Mama bantuin Om Nino itu karena satu.
Om Nino teman kerja mama.
Mama cuman kasihan aja.
Pengen bantu Om Nino.
Kalau Diandra hilang,
Mama juga pasti akan sedih banget, sayang.
Semoga Rena cepat ketemu.
Jangan cemberut lagi.
Jadi anak baik dong.
Gitu, cantik kan?
Yuk kita masuk yuk.
Nanti masuk angin. Yuk.
Papa cuma mau memastikan aja.
Apa kamu udah memikirkan secara serius?
Keputusan kamu untuk.
Mengajak Nia dan anaknya ke sini.
Meskipun ada kemungkinan nantinya.
Timbul masalah baru antara kamu dan.
Anggota keluarga kamu yang lain.
Ya belum lagi.
Ya, kita harus memikirkan soal hukum kan.
Saya tahu kok, Pak.
Saya mengerti kekhawatiran papa dan yang lainnya.
Saya berterima kasih karena selalu diingatkan.
Cuman untuk masalah saya yakin atau tidaknya.
Saya sudah yakin.
Ya, saya kasihan, Pak.
Dulu semasa saya hilang di pulau.
Nia salah satu orang yang banyak membantu saya.
Dan sudah janji juga kalau misalkan punya masalah satu sama lain harus saling bantu.
Tapi saya juga mencoba untuk memberikan solusi sama Nia.
Nia dan anaknya juga bisa selesai masalahnya.
Saya juga push Nia.
Untuk melaporkan masalah ini juga mungkin ke polisi.
Supaya nggak tertekan seperti ini terus, Ma.
Kamu memang sudah memikirkan secara matang.
Segala konsekuensi resiko ya udah.
Papa percaya sama kamu.
Papa cuma minta tetap waspada aja, tetap.
Gak mau ada apa-apa terjadi lagi sama kamu.
Insya Allah, Pak.
Niatan saya membantu.
Selain karena sudah berjanji.
Allah juga bisa membalas kebaikan saya.
Untuk Rena dan Askara, Pak.
Semoga karena saya membantu orang yang memang membutuhkan bantuan.
Allah bisa mudahkan saya untuk mencari Rena sama Askara.
Rena sama Askara pun juga bisa ditolong sama orang di luar sana.
Jangan nyalahin diri kamu sendiri, oke?
Semua salah saya, Pak.
Udah, Papa gak mau lihat kamu kayak gini.
Kita pasti akan menemukan Rena.
Kita cari sama-sama.
Pokoknya ingat ya.
Jaga diri kamu.
Papa gak mau lagi lihat kamu seperti kemarin.
Ya, insya Allah.
Untuk pencarian Rena dan Askara.
Tetap Papa akan bantu.
Papa akan bantu cari.
Dan Papa akan doakan tiap hari.
Ya, Papa juga sedih dengan situasi seperti ini.
Terima kasih ya, Pak.
Nah, Papa pulang kasihan.
Ngomong sama Elsa di mobil.
saya hantar sekarang
Ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Papa. Nina, kamu dari mana sih?
Ya Mas, tadi itu.
pasti kita kedatang comebook taruh di rumah
Rumah udah.
Siang. Terus kenapa?
Nih, dari tadi malah HP aku dimainin mulu.
Kamu minum dulu.
Ada yang mau minum juga? No, no.
Kamu digendong doang kok capek.
Kasih minum juga.
Siap. No? Oh, no.
Bener gak apa-apa, nggak ada masalah di kerjaan.
Iya, beneran gak ada.
Oh ya, cuman tadi aku emang rada takut sih, Mas.
Soalnya tadi majikan aku tuh marah-marah.
Gara-garanya apa coba?
Gara-gara tuh si tetangga kita Mbak Nia itu tadi udah mau ketangkap tapi gagal.
Selama kamu kerja di situ,
Aku kok jadi khawatir ya.
Dengar cerita dari kamu kayaknya.
Harusnya nyeremin deh.
Ya, mau gimana ya, Mas?
Sebenarnya sih aku juga takut.
Cuma majikan aku tuh baik banget.
Kalau misalnya aku keluar dari rumah itu,
Kasian dong anak yang lumpuh itu, Mas.
Kan ibunya nggak ada.
Kamu kalau ada apa-apa di sana.
Langsung kabur ya.
Langsung pergi dari situ.
Aku minta alamat kamu kerja.
Supaya kalau kamu pulang jam segini aku bisa jemput kamu.
Ya nggak apa-apa, aku seneng aja, Mas.
Aku senang kamu tuh sekarang perhatian banget.
Apalagi semenjak ada Abizar.
Kamu udah bisa diandelin.
Emang dulu nggak bisa diandelin.
Kamu suami yang terbaik.
Kamu tuh kecapean, Ma.
Terlalu semangat sih bagi-bagi.
Ya, tapi kan aku memang pengen ngebantuin.
Aku pengen keluarga kita itu penuh berkah.
Rena sama Askara bisa segera ditemuin lagi.
Dan kita semua bisa kumpul.
Iya, aku tahu.
Tapi kamu lihat kondisi badan kamu juga dong.
Udah kita istirahat. Yuk, kamar yuk.
Papa bawa kamar dulu ya.
Kita istirahat ya.
Maaf ya Mbak, nggak keangkat.
Ada apa ya, Mbak?
Saya butuh bantuan kamu untuk cari data.
Sebagai klien juga kan kita harus tahu datanya kan.
Ya Allah, saya jadi kepikiran lagi.
Saya tahu itu bukan Roy anak saya.
Dia hanya memiliki wajah yang sangat mirip dengan Roy.
Tapi for some reason saya ingin sekali ketemu sama orang itu.
Untuk mengobati rasa rindu saya kepada Roy.
Jadi ya itu kejadiannya mendadak gitu aja.
Kenapa Bunia dan Kayla tiba-tiba lari?
Dan belakangan saya juga baru tahu.
Lari karena dikejar sama suaminya Bu Nia.
Terus kamu ngeliat mereka dikejar.
Kamu lihat jelas nggak muka siapa suaminya?
Atau siapanya Nia itu.
Kiki semakin penasaran deh.
Wajah suaminya Mbak Nia.
Mbak Andin itu seserem apa.
Sampai istri sama anaknya aja lari-lari ngeliat muka dia, Mbak.
Saya juga masih penasaran sebenarnya, Bu.
Soalnya kan katanya kan Mbak Nia kan korban KDRT gitu loh.
Mukanya tuh kayak gimana.
Kalau dulu kan saya kan mukanya rada serem gitu.
Orang yang jahat itu atau yang hatinya busuk gitu.
Tergantung dari tampangnya tau.
Nggak tergantung dari mukanya.
Iya, nggak tergantung dari tampangnya.
Ya kan, Ja?
iya ga tergantung dari muka

Udah biarin aja.
Begitu.
Kalau begitu saya permisi untuk jaga ke depan dulu ya, Bu.
Iya, Kiki sama Mbak Mirna juga.
Dapur. Ya, Bu.
Sama-sama.
Kecemasan saya udah gak bisa dibendung lagi soal Nia ini.
Kalau suaminya begitu menakutkan.
Mungkin dia akan mengincar Al yang dianggap sudah menyembunyikan istrinya.
Tapi saya percaya Al pasti akan sanggup menghadapi dia.
Tapi kalau sebuah masalah sudah bisa dihindari, itu akan lebih baik lagi.
Ya, apalagi Askara dan Reina belum ketemu.
Ya Allah, lindungilah cucu-cucu saya.
tidak ada yang bisa dihindari
tidak ada yang bisa dihindari
tidak ada yang bisa dihindari
Saya udah dapet info tentang Permadi seperti yang Tante minta.
Oh, terus gimana?
Sepertinya Permadi itu adalah partner bisnis saya, Tante.
Serius kamu? Benar.
Nanti saya akan jelasin lebih detailnya besok kali ya.

Tante tunggu secepatnya ya, karena tante juga.
Pengen cepet cepet tahu latar belakangnya ini.
Ya, belum ada hal yang mencurigakan sih dengan si Nianya ini.
Tapi somehow, for some reason, tante nggak ngerasa comfortable dengan keberadaannya di Pondok Pelita.
Iya Tante, sampai ketemu besok.